Juga masih sepi juga. Eh, cari angin sedikit. Nanti baru kita masuk lagi. Eh, Al, bokap lo. Aldino. Halo, Om. Halo. Om. Makasih ya, Pak. Udah sempetin mau datang ke acara ini.
Papa nggak akan lewatkan acara penting.
ini jujur bapak bilang biar kalian dengar semua
OSIS dan membawa perubahan pada sekolah ini. Makasih, Pak. Ini loh. Teman-teman kamu ke mana semua? Guru-guru ke mana? Pak Basuki sama Pak Togar juga nggak ada. Ke mana mereka? Mungkin sebentar.
Pak. Iya. Sumpah, kacau nih. Kacau kenapa? Tadi gue liat di depan ruang guru, anggota OSIS tuh pada
jadi jangan coba coba membangun opini yang tidak jelas
Sikap sekolah yang memaksa Rifki untuk mundur dari jabatannya sebagai
Sekaligus ketua panitia acara ulang tahun sekolah, Pak. Ya bener, Pak, ya bener, Pak. Iya, Pak. Harusnya jabatan ketua panitia acara ulang tahun sekolah itu tetap Rifki, Pak. Karena Rifki itu udah berjuang banget mati-matian untuk acara ulang tahun sekolah ini. Kesiapan.
tuh tapi mengangkat al dino menjadi ketua osis seperti ini dengan cara ini tidak sabar
Secara konkret. Ini jujur Bapak bilang, biar kalian dengar semua. Tidak ada pihak sekolah yang menyuruh Rifki mundur dan wakilnya. Ini jujur, tidak ada yang memaksa. Jadi jangan coba-coba membangun opini yang tidak jelas. Ini pembohongan namanya, betul nggak Pak? Betul sekali. Mereka mengundurkan diri atas kemauan mereka.
Sendiri. Tuh. Tapi mengangkat Aldino menjadi ketua OSIS seperti ini dengan cara ini tidak sah, Pak. Seharusnya kita voting ulang untuk pemilihan ketua OSIS dan wakil ketua OSIS yang baru, Pak. Aduh, ya emang ini aku lama-lama stres.
Nih, dengar ya. Ini masalah Aldino.
Ini kita bicara Aldino supaya tidak ada isu yang beredar nih.
Masalah Aldino itu sudah melalui rapat semua orang OSIS, ketua OSIS itu.
Jadi Aldino itu hanya.
Menggantikan posisi ketua lama yang masih menjabat tetapi sudah mengundurkan diri. Jadi
Tidak ada masalah, no problem.
Pak, kayak gini Pak, kita jelaskan di dalam aja ya.
Ini kita capek nanti nih. Ini banyak.
Dalam aja. Silakan, Pak, silakan, Pak. Ayo masuk.
Gue sebenarnya bingung banget.
Di satu sisi gue kasian sama Rifki karena dia sahabat gue.
Dan gue harus belain dia karena situasi ini emang gak adil buat dia.
Tapi di satu sisi gue juga kasian sama Aldino.
Yang dari dulu pengen banget dia jadi ketua OSIS.
Baru ada Aldino sama bokapnya.
Mama Nardi CS juga.
Aduh, temen-temen yang lain mana sih?
Kok ini acara belum dimulai ya?
Terus yang lain pada ke mana sih?
Jangan-jangan batal pelantikannya Al.
Kamu tenang aja.
Mereka nggak akan berani membatalkan pelantikan kamu.
Resiko yang mereka hadapi terlalu besar.
Mereka nggak akan berani.
Al, jangan-jangan yang jadi kompornya itu si Rifki.
Dia sengaja ngumpulin anak-anak pengurus OSIS untuk pada demo.
Biar lo gagal jadi ketua OSIS pastinya.
Bener juga sih.
Kan secara Rifki gak langsung melepas jabatannya sebagai ketua OSIS.
Ditambah lo kan musuhan sama si Rifki.
Jadi bisa aja kan?
Gue gak akan biarin Rifki ngegagalin pelantikan gue jadi ketua OSIS.
Yaudah, lo bertiga ikut gue ya.
Pak, aku tinggal sebentar ya.
Aduh, si Arin lama banget sih di toilet.
Tapi mager juga bolak-balik.
Udah deh, gue susulin aja.
Aduh, apaan sih, lepasin gak?
Ya udah gue bisa.
Ayo ikut sendiri.
Jadi kapan mau jujur sama gue?
Kalau lu tuh udah jatuh cinta sama gue.
Cinta apa sih?
Harus ngebuktiin ke orang-orang walaupun orang-orang di seluruh dunia ini menolak cinta kita.
Udah ngecapnya.
Kuping gue tau gak sih?
Ngapain sih nyium-nyium rambut gue?
Bau juga nggak ada wangi-wanginya.
Udahlah, gak usah denial, kerupuk kulit.
Lu gak ingat apa kemarin waktu pas gue gak masuk sekolah?
Itu kan buktinya lu kangen kan?
Amit-amit, gue kangen sama lu tau.
Kalau nggak kangen tuh nggak akan ditelepon gue nya.
Ini buktinya lu nyari-nyari.
enggak gue gak ngeri nyari lu
Gak usah mimpi deh, halu.
Tapi gak apa-apa sih, gue seneng banget sih dicariin.
Lo ngapain ke sini, Al?
Bukan lo harus ke aula?
Harusnya acara udah dimulai, Sel.
Tapi gara-gara dia.
Pengurus OSIS yang lama.
Demo ke kepala sekolah.
Pasti udah ngomporin temen-temen OSIS tuh buat demo kepala sekolah kan?
Ngaku aja deh lo.
Bilang aja masih gak terima.
Kalau jabatan ketua OSIS lo jatuh ke tangan gue.
Eh, dinosaurus, lu denger ya.
Gak seambis lo.
Untuk mempertahankan jabatan ketua OSIS ini.
Dan jangan pernah lu nyama-nyamain orang lain seperti diri lu.
Gua gak pernah yang namanya main licik untuk mendapatkan sesuatu yang gue mau.
Kenapa lu sejahat itu, ha?
Gue salah apa?
Sama lu, Rin?
Ya lo salah lah.
Gak mau ngikutin permainan gue?
Salah lah itu.
Harus banget ya gue ngikutin permainan lo yang licik gitu, ha?
Ya gue gak mau lah.
Ya udah terima aja resiko lo putus sama Rara.
Salahin tuh diri lo sendiri.
Ngapain ngelanggar perjanjian?
Sejak kapan gue setuju dengan perjanjian lo, ha?
Itu semua tuh cuma lo yang buat sendiri.
Lo jangan macem-macem ya sama gue.
Ingat nih, kartu as lo tuh masih ada di gue.
Persahabatan lo sama Rifki tuh bakal hancur, tau gak?
Soal Rifki yang mau balas dendam sama Michelle.
Dan sekali lagi gue ingetin sama lo ya.
Lo tuh jangan pernah tau gak sih sentuh-sentuh gue.
Atau lo mau sahabat-sahabat lo tuh marah sama lo?
Karena tahu apa yang lo lakuin sama Rifki? Hah?
Emang dasarnya aja lo tuh pengkhianat, tau gak?
Ah, kenapa sih gue sebodoh itu?
kenapa gue sebodoh itu ah
Kenapa gue harus ikutin permainan si Arin?
Harusnya gue gak denger ancaman dia.
Dan hianatin sahabat gue sendiri, Rifki.
Juga akhirnya gue ketahuan sama Rara.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.